Pemirsa, OKB Galeri menjadi toko bahan bangunan berkonsep premium building material galeri pertama yang ada di tanah air.
Dengan berbelanja di OKB Galeri ini, pelanggan akan mendapatkan kemudahan untuk membayangkan bagaimana sejauh ini sebuah produk bisa digunakan setelah melakukan pembelian.
Ini dia informasinya untuk Anda. Jadi ini tempatnya yang harus bagus ya, Pak? OKB Galeri, toko bahan.
Bangunan berkonsep premium building material pertama di Indonesia yang memajang produk-produk bahan bangunan yang dijualnya resmi dibuka pada 19 Mei 2023. Konsep yang ditawarkan OKB Gallery yang memberikan masing-masing brand boothnya sendiri.
Memungkinkan pelanggan bisa berbelanja sambil membayangkan apa yang akan dilakukan atau digunakan setelah melakukan pembelian.
Peresmian toko pertama OKB Gallery di kawasan Alam Sutera Serpong, Tangerang, Banten dilakukan langsung oleh Menteri Perdagangan RI Zulkifli Hasan.
Mendag menyebut investasi Jepang di Indonesia melalui pembukaan OKB Gallery mencerminkan kestabilan kondisi ekonomi dalam negeri Indonesia.
Serta membuka kesempatan untuk mengembangkan usaha dan potensi perekonomian.
Untuk investasi di sini karena melihat keadaan kita, pertumbuhan ekonomi kita, ya, kemudian stabilitas politik, daya beli, jumlah penduduk yang
Besar tentu memiliki daya tarik dan yang paling penting itu adalah kepercayaan.
OKB Gallery menawarkan keramahan ala Jepang sehingga customer dapat berbelanja dengan nyaman.
Ke depannya, OKB Gallery berencana untuk membuka beberapa toko di Indonesia dengan tetap menggandeng sejumlah mitra lokal yang merupakan brand premium.
Perbedaannya sangat jelas.
Kalau kita belanja di supermarket bahan bangunan yang seputaran Tangerang ini banyak, tapi kalau
Sekarang rekan-rekan media lihat bahwasanya di sini bentuknya adalah sebagai galeri.
Sedangkan supermarket biasa barangnya bisa dikatakan berantakan susunannya, tidak bisa visualisasi.
Maksudnya adalah customer datang mau belanja granit atau keramik atau kloset, tidak bisa visualisasi kalau terpasang bagaimana.
Sedangkan di sini, di OKB Gallery, customer bisa langsung visualisasi tentang bagaimana kalau produknya itu terpasang.
Dan ke depannya, perusahaan yang sudah berpengalaman memberikan solusi mengenai produk-produk bahan bangunan ini diharapkan untuk bisa mengembangkan kemitraan dengan UMKM Indonesia dalam penyediaan pasokan barang sesuai standar.